Kekhawatiran merebaknya virus varian baru B1617 asal India ternyata belum membuat sejumlah warga waspada dan tetap berkerumun.
Seperti misalnya sejumlah sopir truk yang menggelar pawai sound system dan menyebabkan kerumunan hingga akhirnya dibubarkan polisi.
Polisi menahan puluhan truk serta memeriksa peserta pawai.
Video amatir menunjukkan puluhan truk melakukan pawai sound system di jembatan Selowangi, Lumajang, Jawa Timur, Minggu 9 Mei lalu.
Acara yang tidak mengantongi izin dari petugas kepolisian ini mengakibatkan kemacetan arus lalu lintas penghubung Desa Pandanwangi dengan Desa Selok Awar.
Parahnya, kegiatan juga menimbulkan kerumunan massa.
Bahkan warga tidak mengindahkan protokol kesehatan dengan tidak menjaga jarak dan tidak memakai masker.
Polisi selanjutnya menahan puluhan truk dan pick-up serta peserta pawai sound system ke Mapolres Lumajang untuk dilakukan penyelidikan.